Erin baik-baik saja.
Racun di tubuhnya itu sudah nggak ada.
Tadi kan badannya Erin sampai biru kayak gitu, Ma.
Ini semua kan berkat Dewi.
Dewi yang sudah menghisap racun di dalam tubuhnya Erin.
Kalian semua lihat kan?
Tindakan yang bodoh.
Aku gak mau mereka ke sini, Ma.
Itu sudah keputusan keluarga.
Kamu juga gak mau kan kalau nanti dihalang halangin mau nikah sama calon kamu?
Aku punya level kali, mah.
Ah, mama apaan sih?
Bete banget ya sama Kak Wisnu.
Ngapain sih pacaran sama cewek gak berkelas kayak Dewi?
Mana mama setuju lagi.
Dia pasti salah satu anggota keluarga ini.
Satu persatu aku akan menghabisi keluarga kalian.
tidak tuhan tidak tuhan
ya ampun apaan

Erin? Erin!
Erin! Erin, kenapa?
Yang mana?
Ngapain? Aduh, Bang.
Airin, Airin bangun.
tidak ada bekas bisa ular pada tubuhnya
Tidak ada bekas bisa ular pada tubuhnya.
kondisinya juga cukup baik
Kondisinya juga cukup baik.
Dan hari ini juga sudah bisa pulang.
Tapi tadi badan anak saya sempat membiru karena bisa ular itu.
Tapi kenyataannya hasil dari pemeriksaan tadi.
Kita tidak menemukan sama sekali bekas bisa ular pada tubuh mereka.
Erin. Masih pusing?
Erin baik-baik saja.
Racun di tubuhnya itu sudah nggak ada.
Tapi kok bisa ya?
Badan Erin sampai biru kayak gitu, Ma?
Ini semua kan berkat Dewi.
Dewi yang sudah menghisap racun di dalam tubuhnya Erin.
Kalian semua lihat kan?
Tindakannya bodoh.
Tapi kata dokter.
Gak ada racun ular dalam tubuh Dewi.
Kalau aku ular siluman.
Tidak mempan untukku.
Dewi ini sudah kebal sama racun ular.
Karena dari kecil.
Saya sudah kasih obat-obatan anti racun ular.
Pekerjaan saya kan sebagai pawang ular, Pak.
Jadi saya takut.
Dewi tergigit oleh ular.
Terima kasih ya.
Kamu sudah menyelamatkan nyawanya Erin.
Paling itu ular tadi juga gak berbisa amat kok.
Aku ingin lihat bagaimana wajah-wajah sedih mereka.
Yang baru saja kehilangan keluarga.
Mama kamu bener, Rama.
Kalau nggak ada Dewi, Erin pasti nggak akan selamat.
Jadi dia nggak mati?
Keluarga kita berhutang budi pada Dewi dan juga bapaknya.
Padahal menyedot racun ular itu bahaya.
Tapi Dewi berani melakukannya untuk Erin adik kamu.
Jadi perempuan yang bisa menghisap racunku itu bernama Dewi.
Siapa dia sebenarnya?
Gini ya menurut aku.
Jadi dia biasa ngelakuin hal itu.
So gak ada yang spesial.
Jadi ada pawang ular yang menjaga keluarga ini.
Mereka pasti bukan pawang ular biasa.
Dan aku harus cari tahu.
Jangan sampai mereka menjadi penghalangku untuk balas dendam.
Tapi tetap aja kamu harus bersikap baik sama mereka.
Yang penting Erin kan sekarang selamat.
Oh ya, bentar ya.
Pak, aku bingung deh.
Kan rumah kita ini nggak ada semak-semak.
Ular itu masuk dari mana coba?